Warga Desa Nglarang, Kecamatan Kanor, Kabupaten Bojonegoro, Minggu siang digegerkan.
Dengan peristiwa pembunuhan sadis salah satu warganya. Tersangka AU tega menghabisi nyawa.
Ibu kandungnya, Siti Muawanah, menggunakan parang. Saat pembunuhan berlangsung, korban sedang tertidur.
Pulas di ruang tamu. Usai membunuh korban, pelaku kemudian pergi ke sawah meninggalkan mayat korban.
Begitu saja. Mayat korban ditemukan pertama kali oleh sang suami Mulyono sepulang dari sawah.
Pembunuhan sadis ini diduga berlatar belakang sakit hati, di mana sehari sebelumnya pelaku yang
Mengalami stres sempat terlibat cekcok dengan korban. Nah, kemarin kalau kan sing ngadiki niku total angsale.
Mergawe. Nggih. Terusan dianu mangke. Oh, dianu itu, Pak, ya. Ini pelaku ini sudah pernah mengalami.
Tak butuh waktu lama polisi berhasil menangkap pelaku. Sementara mayat korban dibawa ke kamar.
Jenazah RSUD Bojonegoro untuk dilakukan visum. Sekira jam 16 mendapat informasi dari perangkat.
Bahwa di wilayah Desa Nglarangan ada kasus pembunuhan. Saat ini sementara pelaku kita amankan di Polsek.
Guna kepentingan penyelidikan, pelaku bersama barang bukti sebilah parang diamankan ke Mapol.
Kanor. Pelaku juga menjalani pemeriksaan intensif.
Pelaku juga menjalani pemeriksaan intensif guna mendalami informasi dugaan pelaku mengalami stres.